Ya Allah, nenek memasungku.
Sudah kukatakan padamu, Farida.
Kamu tidak akan bisa lepas.
Mereka berniat jahat.
Kamu harus bersiap.
Malam ini adalah malam yang tepat.
Untuk kita melakukan proses.
Kamu akan melakukan.
Antara jiwamu dan Farida.
Apa maksud ucapan nenek?
Mimpi burukmu akan segera berakhir, cucuku.
Kamu akan berubah menjadi cantik.
Dan bisa menaklukkan.
Dan bisa kamu jadikan budak.
Aku sudah tidak sabar menunggu datangnya hari-hari seperti itu, Nek.
Ternyata mereka berniat jahat.
Farida, tunggu, jangan pergi.
Pergi, Farida.
Mereka sudah tidak mengejarku lagi.
Jangan macam-macam sekarang.
Aku patahkan tanganmu.
Di mana kamu sembunyikan anak Arimbi?
Di sini kamu sembunyikan dia.
Kamu juga harus masuk.
Supaya kamu tidak menjebakku.
Akhirnya sekarang kau kena, Bahula.
Kamu jangan bohongi aku.
Sudah aku katakan.
Kamu tidak akan bisa lolos dariku.
Harus bertukar jiwa dengan cucuku.
Aku mohon biarkan aku pergi.
Kamu tidak punya pilihan, Farida.
Aku akan tetap melakukannya.
Baik sukarela ataupun terpaksa.
Nanti malam, wajah burukku akan menjadi milikmu.
Wajah cantikmu akan menjadi milikku.
Aku tidak pernah menyangka hidupku akan beruntung pada akhirnya.
Kalian manusia-manusia jahat.
Diam kamu, Farida.
Ingat, malam ini adalah malam terpenting bagi cucuku.
Jadi kamu jangan coba-coba untuk merusaknya, Fari.
Aku tidak mau, aku mohon lepaskan aku.
Lepaskan aku, tolong.
Tolong! Diam kamu, Farida.
Silahkan kamu berteriak kalau bisa.
Akhirnya aku berhasil mendapatkan ramuan sekolah jati.
Dengan begitu, aku bisa membuat bibi itu berkata jujur.
Tapi bagaimana caranya ya?
Supaya bibi itu mau berkata jujur.
Aku tahu caranya.
Mudah sekali kau tertipu.
Kau tidak akan pernah lagi bisa keluar dari gua itu.
Dan kau tidak akan bisa lagi menggangguku untuk selama-lamanya.
Kini Bahula dan Arimbi akan binasa dengan sendirinya.
Mendapatkan ramuan Ayu Kemuning. Ramuan ini yang bisa bikin Biung.
Kamu hanya boleh pergi setelah menyerahkan cairan itu kepadaku.
Tai Uya, enak aja. Ini buat biungku.
Hei, percuma kamu itu mencari biungmu.
Tidak akan pernah ketemu untuk selama-lamanya.
Karena biungmu itu sudah mati.
Sekarang, serahkan cairan itu kepadaku.
Oh, aku akan memaksamu.